Invite the Minister and Vice Minister after to the signing Hartono, distinguished guests, ladies and gentlemen, to the Hilton Garden Inn Hotel Bali on the occasion of the Today we in London, Mr. Secretary, Mr. Make it this is a special relationship. Ini sangat signifikan untuk
Yang semula hanya Jepang.
Ada tiga negara.
Ada satu percepatan.
Pembangunan di MRT.
Dan kita tahu.
Sebagai satu contoh.
Bagi angkutan masalah perkotaan.
Yang menjadi satu tren.
Yang ramah lingkungan.